Berada di sebelah barat alun-alun Kelurahan Kauman, Masjid Agung Al-Fatah menjadi tempat peribadatan umat muslim tertua di Mojokerto, Jawa Timur.
Masjid yang dibangun pada masa kolonial Belanda 146 tahun yang lalu tersebut sudah beberapa kali mengalami pemugaran.
Renovasi terakhir rampung pada tahun 2020 lalu.
Meski direnovasi, Masjid Agung Al-Fatah masih mempertahankan beberapa elemen khasnya.
Empat pilar penyangga bangunan utama tetap dipertahankan.
Pilar ini memiliki ukiran khas Majapahitan yang menceritakan pewayangan.
Selain itu, ada juga pagar berbahan batu andesit yang mengelilingi bangunan masjid.
Di pagar ini dipahatkan ukiran-ukiran yang juga merupakan ciri khas Majapahit.
Masjid Agung Al-Fatah telah ditetapkan sebagai bangunan cagar budaya.
Selama Ramadan, pengajian menjelang maghrib secara rutin digelar di masjid yang mampu menampung hingga 7 ribuan jamaah ini.
Ya, arsitekturnya sekarang itu bangunan yang baru itu yang tetap dipertahankan adalah Sokoguru itu.
Gaya arsitekturnya itu dari perpaduan Timur Tengah dan Mojopahitan.
Jadi ciri khasnya Mojokerto itu Mojopahit.
Di Samarinda, Kalimantan Timur, terdapat masjid yang menjadi saksi penyebaran Islam di tanah Borneo.
Adalah Masjid Sirotol Mustaqim yang dibangun pada tahun 1881 dan.
Menjadi masjid tertua di Samarinda.
Masjid Siratal Mustaqim dibangun oleh Said Abdurrahman bin Assegaf dengan gelar Pangeran Bendahara sebagai upaya syiar.
Sultan Kutai Aji Muhammad Sulaiman menjadi imam pertama yang memimpin sholat di masjid ini.
Meskipun telah beberapa kali mengalami renovasi, masjid ini masih mempertahankan bentuk aslinya.
Beberapa barang bahkan tidak pernah diubah posisinya, seperti letak mimbar dan tempat imam.
Itu kan baru dua kali, artinya tidak boleh dirubah bentuknya begini.
Cuma atapnya pernah dua kali diganti karena bocor.
Ini atap sirap sudah langka ini.
Baru dua kali, Pak.
Ya, baru dua kali zamannya Pak Ahmad Amin.
Nah, ini baru dua kali, dan kedua itu menara karena sudah ada begini kemarin tuh dan bukan kembali.
Saat ini Masjid Shiratal Mustaqim masih berfungsi baik sebagai tempat ibadah maupun sebagai tempat wisata religi populer di kota Samarinda.